Ya, masih seputar kopi, kalau di Indonesia kopi Banyuwangi sudah dikenal ya, hingga mancanegara bahkan.
Koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda mengajak Anda berkunjung ke Kelurahan Gombeng Sari Banyuwangi.
Bukan hanya untuk menikmati kopi, tapi juga belajar cara perawatan hingga pengolahan kopi secara tradisional.
Banyuwangi merupakan salah satu daerah penghasil kopi di Indonesia.
Rasanya nggak afdol jika saya mengunjungi Banyuwangi tanpa menikmati kopinya.
Namun di sini di Desa Gombengsari selain bisa menikmati kopi khas Banyuwangi,
Saya juga bisa belajar untuk memetik.
Biji kopi yang baik sampai dengan pengolahannya.
Nah, Anda penasaran? Ayo ikut saya.
Warga desa menamai wisata edukasi ini dengan wisata Kopi Lego.
Terletak di Kampung Lerek, Kelurahan Gombeng Sari.
Kopi yang ditanam warga Gombeng Sari berjenis robusta.
Robusta dipilih karena cocok ditanam pada ketinggian 450 hingga 800 meter di atas permukaan laut.
Kombeng Sari memiliki kopi berjenis robusta dengan tiga macam varietas.
Yakni Konoga, Togosari, dan Kleres.
Perawatan tanaman kopi dilakukan secara berkala dengan memangkas daun kering. Sehingga keuntungan naungan kopinya.
Agar tidak menghalangi pertumbuhan tanaman kopi.
Buah kopi yang dipetik dipilih yang berwarna merah.
Kalau dari rasa gimana, Pak?
Rasanya lebih kuat yang lanang. Lebih kuat. Lebih kuat yang lanang.
Iya, ternyata rasanya itu manis ya.
Karena memang ini sudah matang ya, sudah berwarna merah jadi rasanya manis.
Tapi kalau beda yang hijau, jadi rasanya lebih asam gitu atau gimana?
Setelah biji kopi siap, dilakukan proses sangrai hingga berubah warna jadi coklat tua.
Selama proses sangrai, biji kopi harus terus dibolak balik agar tidak gosong.
Selanjutnya, biji kopi ditumbuk menjadi bubuk.
Jadi setelah disangrai tadi biji kopi ini mulai ditumbuk dengan menggunakan alat tradisional.
Yaitu alu dan juga lumpang.
Nah, ini memang harus seirama, kalau enggak ntar tabrakan gitu ya, Mbak ya.
Nah, jadi kayak ada irama musiknya gitu.
Untuk secangkir kopi, diperlukan 1 sendok makan bubuk kopi.
Lalu tuangkan air panas dengan cara memutar.
Agar bubuk kopi dapat terseduh secara sempurna dan merata.
Biarkan selama 5 detik, lalu tuangkan air kembali hingga cangkir penuh.
Menjadi andalan warga Gomengsari untuk perkebunan kopinya.
Namun di wisata Kopi Lego ini, pengunjung juga bisa menikmati jenis kopi Arabica dan Excelsa.
Yang juga merupakan produksi warga desa.
Liberica, atau enggak kalau orang bilang Excelsa juga tuh, karena ya.
Karena kopinya selain manis, selain ada bitternya, ada acidnya, juga ada rasa-rasa fruity-nya gitu.
Lagi cari inspirasi sih sama pengen refresh pikiran aja.
Kalau dari kopi enak sih.
Dan apa rasanya benar-benar ngena gitu kalau kopinya.
Menikmati kopi khas Gombeng Sari ini semakin nikmat.
Karena di wisata Kopi Lego ini pengunjung disuguhkan nuansa desa dan tradisional.
Setelah tadi saya belajar mulai dari memetik biji kopi, lalu pengolahan kopi.
Dan sekarang ini sedang menikmati kopi Robusta khas Gombeng Sari Banyuwangi.
Jadi seni untuk menikmati kopinya semakin terasa.
Karena saya sudah tahu dan paham asal-usul pembuatannya dan juga filosofinya.
Dan ditambah lagi, lebih pas lagi ditamanin yaitu snack khas Gombeng Sari.
Yaitu awu yang terbuat dari tepung ketan, kelapa, dan juga gula merah.
Gita Gowinda, Miki Peresia, Banyuwangi, Jawa Timur.